Ribuan supporter sepak bola dari daerah istimewa Yogyakarta dan Jawa Tengah.
Hadir di pelataran parkir barat Stadion Mandala Krida, Yogyakarta, Selasa malam.
Mereka melakukan salat goib dan doa bersama bagi para korban tragedi Stadion Kanjuruhan Malang.
Acara ini dihadiri oleh perwakilan dari tiga supporter klub di Jateng DIY yang selama ini berseteru.
Mulai dari supporter klub PSIM Yogyakarta, supporter klub PSS Sleman, dan supporter klub Persis Solo.
Selain itu juga hadir perwakilan sejumlah supporter klub di luar DIY Jateng.
Seperti Viking Jogja, Bonek Jogja, Arema Jogja hingga Maxman.
Acara yang diinisiasi oleh supporter PSIM Yogyakarta ini bertujuan untuk merespon tragedi Stadion Kanjuruhan Malang.
Yang menewaskan 131 orang hingga hari ini.
Selain itu, pertemuan ini juga digunakan sebagai arena perdamaian bagi supporter-supporter klub di Jateng DIY.
Yang selama ini berseteru dan telah menimbulkan sejumlah korban jiwa.
Alhamdulillah acara malam ini berjalan sukses.
Mungkin ke depan akan ada hal-hal yang akan kita lakukan di antara lintas pengurus.
Acara sholat goib dan doa bersama ini dilaksanakan dengan hikmat.
Doa bagi para korban tragedi Stadion Kanjuruhan Malang dilakukan dengan menyalakan ribuan lilin dan flare.
Supporter-supporter yang selama ini berseteru saling berdampingan dan berjanji untuk melakukan perdamaian.
Tidak ada lagi perseteruan antara supporter di DIY Jateng yang selama ini telah memakan sejumlah korban jiwa.
Seperti kasus terakhir, satu orang supporter PSS Sleman harus kehilangan nyawa saat terjadi kerusuhan antara Brajamusti.
Pendukung PSIM Yogyakarta, dan Pasupati pendukung Persisolo.
Yang diawali kejadian provokasi Oknum Pasupati dengan mendatangi kota Yogyakarta saat akan bertolak mendukung Persis Solo di Magelang.
Momentum tragedi Kanjuruhan membuat supporter-supporter klub yang berseteru di Jateng dan DIY sepak
Untuk berdamai dan tidak lagi berseteru.
Depan kita dari Pasoepati akan menyetujui apa yang akan dilaksanakan untuk persatuan dan kesatuan supporter Indonesia. Betul.
Organik ya Mas ya, dari teman-teman yang di bawah udah TikTok, udah klik, kita sama teman-teman tinggal mengamini aja.
Namun momentum kesepakatan perdamaian ini masih harus
Uji di arena pertandingan yang sesungguhnya.
Pasalnya, walaupun para perwakilan dan koordinator supporter klub mengaku sudah sepakat berdamai,
Namun hal itu juga harus berlaku ke bawah ribuan individu-individu supporter ketiga klub.
Tentunya hal ini menjadi tantangan bagi para koordinator dan perwakilan supporter.
Setelah belajar dari tragedi memilukan di Stadion Kanjuruhan Malang 1 Oktober lalu.